Untuk mengembangkan fashion di Surabaya,
Pesta berkonsep era tahun 20-an menjadi ajang menampilkan busana elegan dan glamor bagi fashionista.
Pesta berkonsep film The Great Gatsby ini menjadi inspirasi bagi sejumlah pecinta fashion di Surabaya.
Film keluaran Warner Bros. Tahun 2013 silam inilah yang dijadikan tema sebuah pesta fashion di sebuah mall di Surabaya Barat Rabu malam.
Sejumlah sosialita Surabaya yang datang bergaya busana elegan dan glamor dalam balutan tata rias dan aksesoris rambut ciri khas pesta fashion berkonsep era tahun 20-an.
Gaya busana draper atau aksen kain yang menggantung di pundak, hiasan kepala yang.
Ekstravaganza dan balutan elemen dekoratif pada busana makin menyemarakan pesta. Seperti halnya pakaian yang dikenakan Ivana Sani, ia sengaja membuat busana klasik.

film keluaran warner bros tahun dua ribu tiga belas silam inilah yang dijadikan tema sebuah pesta fashion berkonsep era tahun dua puluh an
Agar makin terasa seperti kembali ke tahun 20-an, pesta mewah ini juga dihibur pertunjukan musik dan tari bergaya Broadway.
Francisca Wijaya, Surabaya.